Anda masih bersama kami di Connected Ramadan dan informasi berikutnya terkait dengan 46 karyawan di perusahaan tambang emas PT Freeport Indonesia positif terpapar virus corona.
Saat ini mereka diisolasi di rumah sakit dan barak karyawan yang telah disiapkan pihak perusahaan di Tembagapura, Kabupaten Mimika, Papua.
Status 46 karyawan tersebut diketahui setelah diadakan rapid test terhadap 400 karyawan PT Freeport Indonesia.
Tes tersebut dilakukan setelah seorang karyawan perusahaan tambang tersebut dinyatakan positif COVID-19.
Akibatnya pihak perusahaan bersama tim gugus tugas Kabupaten Mimika langsung melakukan rapid test kepada para karyawan yang berada satu barak serta satu ruangan dengan pasien positif tersebut.
Rapid test pada kelompok karyawan yang mendiami salah satu barak di Tembagapura. Karena terbukti ada satu karyawan yang positif.
Sehingga kita melakukan rapid test untuk 400 orang.
Dan dari hasil rapid test itu, jadi kita masih merawat ada sekitar